Kenapa sih mukanya mesti begini?
Biar nggak melorot.
Biar nggak kabur.
Ya akhirnya gue pulang.
Oh iya, bentar, bentar. Gue lupa. Ini kemarin buku lo yang ketinggalan.
Oh iya nih.
Lo balik sama siapa? Sendiri.
Balik bareng gue aja yuk. Di saat pagi.
Terus kita gimana dong?
Lu bareng sama cewek.
Lah kita bertiga gimana?
Semilu itu menghujam relungku.
Harapanku ukir di tanganmu.
Tapi kau malah pergi.
Meninggalkanku dalam sepi.
Temukan dirimu.
Melukis eloknya diri.
Kuabaikan kasihnya terbang.
Atas awan. Kubiarkan cintanya tak bertuan.
Kini, tangisku tiada arti.
Karena cintamu telah mati.
Saat pagi benderang.
Anin, hah? Lo gak apa-apa?

Oh ya, gue.
jangan lupa like share dan subscribe ya
Ya Allah, semoga Mandika suka sama jeruk yang gue bawa.
Semoga gue juga diterima dan gue gak diusir.
Lu kenapa sih?
gue udah panggilin dari rumah
Tadi loh.
Ya kalau pacarnya dateng tuh.
Hai Roman Arbani gitu.
Lu kenapa sih?
Dari tadi kok bengong aja?
Terpesona ya sama gue?
Di kamar VIP.
Gue mau nanya sesuatu sama lo.
Mbak Wulan dicariin Bapak Andika.
Oke, terima kasih ya, Sus.
Dicariin bokap lo.
Kayaknya sekarang bukan waktu yang tepat.
Nanti aja deh.
Susan harus kuat, Susan.
Bukan cobaan berat.
Gue buang aja kali ya nih boneka.
Biar dia nggak mondar mandir lagi.
Biar dia gak balik lagi.
Gue buang aja deh.
Aduh, kalau jalan lihat.
Begitu ketemu emak langsung nyanyi.
Untung lu calon mantu.
Aduh, Mak. Susan mesti anuan, Mak. Anuan apa? Inian. Inian apa? Onuan. Onuan apa? Aduh. Aduh, gue juga bingung apa ya? Hah?
Udah deh, pokoknya kita pulang bareng aja.
Kan kemarin kita kagak pulang bareng.
Itu dia kan.
Emak kan nggak tahu nih si Bobby di mana.
Susan juga nggak tahu nih si Bobby di mana.
Mak cari Susan pulang.
Nah, pas tuh.
Mak tahu Bobby ada di mana.
Biar kate badannya si Bobby tambun gede gembrot begitu.
Tapi kelakuannya kayak nying-nying.
Di mana ada makanan?
Di situ ada Bobby.
Yuk kita ke kantin. Ayo.
Mak, jangan dah, Mak.
Susan banyak urusan.
Alah, kayak penggede aja.
Tenang, Mak bayar tuh.
Udah deh, Susan ikut.
Rekreasi ke Taman Firdaus.
Ngelihat orang lagi bertapa.
Tahu aja Ibob lagi aus, si bawa es kelapa.
Tapi dikit aja, jangan segelas ya.
Ini kok es kelapanya kok rasa angin ya?